Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Tentang kinerja pemerintahan Jokowi Maruf Amin di berbagai sektor pada Senin lalu.
Survei dilakukan pada 10 hingga 17 April dan melibatkan 1.220 orang.
Dari seluruh wilayah Indonesia sebagai responden.
Hasil survei menyatakan tingkat kepuasan responden terhadap kinerja pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Penurunan tingkat kepuasan terutama terjadi di sektor ekonomi.
Yang disebabkan oleh kenaikan berbagai macam bahan kebutuhan pokok, terutama minyak goreng.
Meski tingkat kepuasan para responden terhadap kinerja pemerintahan Jokowi Maruf Amin.
Sebanyak 68 responden bahkan setuju Presiden Jokowi melakukan reshuffle kabinet.
Tapi kalau kita lihat ada gap yang sangat besar.
Artinya ketidakpuasan memang bottlenecking sepertinya terjadi di level kementerian.
Dan ketika kita uji lebih lanjut dengan pertanyaan persetujuan.
Menurut Bapak Ibu Saudara, apakah setuju atau tidak setuju?
Jika Presiden Joko Widodo kembali melakukan reshuffle terhadap menteri-menterinya.